Siapa yang suka nasi bakar?
Tak hanya soal nasi yang pulen dan isian lauk yang ditambahkan.
Daun pisang yang membungkus nasi bakar juga menjadi daya tarik hidangan yang membuat aromanya lebih wangi dan nikmat.
Nah, berhubung belum makan siang, saya mau mencoba nasi bakar yang lagi digandrungi pecinta kuliner di daerah Jakarta Barat.
Berdiri sejak tahun 2015, nasi bakar Nabox ini tak hanya menawarkan nasi putih saja loh.
Ada juga pilihan nasi kuning bakar yang tentu berbeda dengan yang lain.
Kedai ini juga menawarkan berbagai rasa yang bisa dipilih disesuaikan dengan selera.
Dan ayam suwir.
Ada juga oseng daging sapi dan cakalang asap.
Sambil dibakar dengan bungkus daun pisang.
Wanginya semakin keluar.
Yang paling menjadi ciri khasnya itu adalah kita di menu nasi oseng sapi.
Belum ada sebelumnya yang kita lihat itu nasi bakar dengan nasi warna kuning dan daging.
Menambah nafsu makan sih kalau nasi bakar dengan daun pisang itu sih.
Setiap hari kedai ini ramai pembeli mulai dari makan di tempat hingga online.
Dalam sehari saja, kedai ini bisa menghabiskan 500 porsi loh.
Rasa menurut aku ya, nasi bakar itu bumbunya berani sih.
Jadi dia nggak pelit bumbu.
Jadi pas sekali makan tuh langsung berasa banget lah bumbunya gitu.
Terus porsinya juga nggak yang terlalu banyak.
Tapi nggak sedikit juga, jadi menurut aku pas.
Sekarang giliran saya yang mencoba.
Ternyata meskipun kedua nasi bakar ini memiliki varian yang berbeda,
Dan tidak menggunakan santan, namun kedua nasi bakar ini masih terasa gurih.
Dan dengan dilapisi oleh daun pisang yang dibakar,
Ini tambah meningkatkan citra rasa dari kedua nasi bakar yang ada di depan saya saat ini.
Dengan merogoh Rp25.000 hingga Rp30.000.
Anda sudah bisa menikmati aneka nasi bakar sambil nongkrong di kedai dengan nuansa kafe.
dari indonesia ke indonesia
dengan luar negara
dengan luar negara
dengan luar negara
dengan luar negara
dengan luar negara
dengan luar negara
dengan luar negara
Hari sudah mulai gelap.
Nah, saya masih mau mencoba kuliner bungkus daun yang lain untuk makan malam.
Pilihan saya selanjutnya adalah makanan khas Pontianak yang berada di Serpong, Tangerang.
Ini saya makan kue tiaw pakai daun simpur.
Dan daun simpur itu bentuknya seperti ini kalau belum digunakan.
Konon katanya, makanan jika dibalut dengan daun simpur akan menjadi lebih wangi.
Kue tiaw di kedai kaki lima ini dimasak menggunakan arang dan dihidangkan di atas daun simpur yang membuat aroma smokinya tercium wangi.
Daun simpur itu dari Kalimantan.
Kita datangin langsung dari Kalimantan ke sini.
Fungsinya itu lebih wangi kalau dibungkus.
Jadi setelah masak kita bungkus dulu.
Taruh di atas daun, bungkus, didiemin.

Nah, nanti aroma panasnya itu bungkus si daun.
Itu lebih wangi.
Setiap harinya, kue tiaw Aro Simpur bisa menghabiskan 50 hingga 80 porsi.
Biasanya kan kue tiaw kita makannya yang itu-itu aja tuh yang udah kita tahu kan.
Kalau yang ini sih jujur agak beda.
Tadi pas lewat juga ngelihat ada di apa masaknya pakai arang katanya.
Terus presentasinya juga pakai daun gitu kan baru ya gitu loh.
Cuman rasanya sih oke banget.
Untuk menikmati makanan khas Pontianak berbungkus daun simpur ini, Anda cukup membayar Rp28.000 hingga Rp45.000 dengan porsi yang cukup melimpah.
Mentari Ditanzil, Maria Oktober, Jakarta.